Menjahit di kamarnya, beberapa lalat berkerumun di sekelilingnya. Awalnya dia mencoba mengusir mereka. Ah, lalat-lalat ini sangat menyebalkan. Pergi sana.
Syuh, syuh, hah, mereka sudah pergi. Mereka pikir mereka bisa melawanku.
Hah? Lebih banyak lalat. Aku pasti semanis selai jika ada banyak.
Pergilah, kalian semua.
Tujuh lalat. Aku menangkap tujuh lalat sendirian.
Lalat sangat takut padaku. Aku orang yang sangat berani.
Seluruh dunia harus.
Tahu tentang ini.
Jadi dia mengambil apa pun yang dia bisa temukan di rumahnya, dan itu hanya sepotong keju.
Dia memasukkannya ke dalam sakunya dan berangkat untuk memberitahu dunia tentang keberaniannya.
Ketika dia bepergian, dia menemukan seekor burung yang tersangkut di semak-semak.
Aku rasa burung ini bisa berguna untukku. Aku akan membawanya bersamaku.
Lalu dia memasukkan burung kecil itu ke dalam tasnya dan terus berjalan di jalan.
Akhirnya dia datang ke sebuah bukit.
Rio lelah karena berjalan begitu jauh sehingga dia memutuskan untuk beristirahat.
Hah, perjalanan ini sangat melelahkan. Batu ini sepertinya bagus untuk beristirahat.
Hah, ini sangat.
Riol sangat terkejut karena batu yang bergerak itu sama sekali bukan batu.
Saat dia melihat ke atas, Riol melihat bahwa dia telah bersandar di kaki raksasa.
Dan sekarang berdirilah raksasa, besar dan menjulang di atas.
Riol yang kecil dan malang.
Ya ampun, raksasa! Batu itu adalah jari kakinya. Tidak heran itu sangat bau.
Jangan panggil kakiku bau, kau manusia kecil.
Apa kau tidak tahu siapa aku? Aku adalah raksasa terkuat yang pernah menjelajahi planet ini.
Aku telah mengalahkan banyak perang dan bertarung dalam banyak pertempuran.
Pernahkah kau mendengar tentangku?
Tidak, tapi pernahkah kau mendengar tentangku?
Aku orang yang mengusir.
Iya, tujuh, sendirian.
Tapi apa tujuh yang dia tangkap? Apa itu manusia? Apa mereka raksasa?
Bagaimana jika mereka lalat? Tidak, tidak akan ada yang bisa mengusir lalat.
Baiklah kalau begitu, biarkan aku menguji kekuatanmu. Apa kau bisa melakukan ini?

Raksasa itu mengangkat batu besar dan meremasnya.
Di tangannya.
Batu itu pecah dan hancur menjadi debu.
Itu saja, aku bisa mengubah batu menjadi air.
Riol mengeluarkan keju dari tasnya dan meremasnya dengan keras.
Si raksasa memperhatikan saat semua cairan habis dari keju.
Dan percaya apa yang dikatakan Riol kepadanya.
Baiklah, tapi mari kita lihat seberapa baik kau melempar.
Dan dia mengambil batu lalu melemparkannya jauh-jauh.
Ke udara. Batu itu mendarat cukup jauh dengan bunyi yang sangat besar. Mari kita lihat kau.
Mengalahkan itu. Itu hal termudah yang kau minta padaku. Riol mengambil sesuatu lagi di dalam tasnya.
Dan mengeluarkan burung. Dia menyembunyikan burung itu dengan baik di tangannya, dan ketika dia.
Melemparkannya, raksasa itu tidak bisa melihat bahwa itu adalah burung dan bukan batu. Burung.
Itu sangat senang dibebaskan dan terbang ke langit. Bagaimana kau melakukan itu? Batu-batu.
Batuku jatuh ke tanah. Mengapa batumu tidak melakukan hal yang sama? Karena aku melemparnya dengan lebih.
Baik, itu berarti kau lebih lemah dari aku dan kau juga bau. Aku tidak bau. Baiklah kalau begitu. Aku.
Harus membawa pohon ini kembali ke guaku. Kau harus membantuku membawanya. Apa kau bisa melakukannya?
Tentu saja aku bisa. Kau.
Membawa batangnya dan aku membawa cabangnya. Tapi batangnya terlihat lebih berat. Mengapa aku harus
Membawanya. Raksasa hebat, karena batangnya ada di depan, kau harus membawanya. Karena aku tidak tahu.
Jalan ke guamu. Aku akan membawa bagian belakang pohon. Raksasa menyetujui saran Riol. Karena
Meskipun raksasa itu kuat dan perkasa dengan suara yang seperti guntur, dia ternyata tidak.
Begitu pintar, dan karena dia membawa batang.
Pohon yang berat, dia tidak bisa melihat ke belakang. Jika dia melakukan itu, dia akan melihat Rio.
Duduk bahagia dan malas di cabang pohon itu. Bagaimana dia bisa bersiul? Apakah ranting-rantingnya tidak
Berat untuknya. Harus kuat. Aku tidak bisa memiliki seseorang yang lebih kuat dari aku. Aku harus menyingkirkannya.
Akhirnya, mereka sampai di gua.
Dan raksasa itu berbalik.
Apakah kau kehabisan nafas?
Apa membawa pohon itu terlalu berat untukmu?
Aku menangkap tujuh hanya dengan lambaian tanganku.
Membawa pohon besar ke atas bukit bukit yang tinggi.
Tidak ada artinya bagiku.
Itu sangat mudah.
Itu latihan yang bagus, kau tahu.
Nah, kenapa tidak kau menginap saja di sini?
Atau kau punya tempat tinggal?
Tidak, aku tidak punya.
Aku dengan senang hati akan tinggal di sini untuk malam ini.
Riol dan raksasa makan bersama malam itu.
Dan akhirnya pergi tidur.
Namun, tempat tidur Riol terlalu besar untuknya.
Sehingga dia pergi ke sudut ruangan dan tidur di sana.
Di tengah malam, raksasa masuk ke kamarnya.
Dan berdiri di atas tempat tidur.
Dia membawa tongkat besi bersamanya.
Dan dengan itu, dia menghancurkan tempat tidur besar menjadi dua.
Sekarang aku sudah menyingkirkannya.
Aku sudah bisa tidur nyenyak malam ini.
Raksasa itu sarapan dengan hati yang senang.
Saat itu, pintu ke kamar Riol terbuka dengan lebar.
Dan Riol berjalan keluar dari kamar.
Selamat pagi, Tuan Raksasa yang bau.
Aku tidur sangat nyenyak sekali.
Tapi aku minta maaf untuk mengatakan tempat tidurmu rusak.
Aku mungkin terlalu banyak melakukan peregangan tadi malam.
Bagaimana kau melakukannya?
Ini terlalu banyak untukku.
Raksasa itu diliputi ketakutan.
Berlari keluar dari gua dan tidak pernah terlihat lagi.
Riol melanjutkan perjalanannya sekali lagi.
Kali ini dia mencapai kerajaan.
Dia pergi ke kebun dan tertidur di rumput yang lembut.
Di sana seorang penjaga melihatnya tidur dan membangunkannya.
Siapa kau dan beraninya kau memasuki istana raja yang agung?
Katakan pada raja besarmu bahwa aku.
Uriol yang hebat yang telah mengusir tujuh sendirian.
Telah datang untuk menemuinya.
Penjaga itu terkejut ketika dia mendengar ini.
Dia membawa Riol menghadap ke raja.
Lalat-lalat itu benar-benar keberuntungan.
Salam Yang Mulia, aku Riol.
Pria hebat yang menangkap tujuh sendirian.
Sungguh menakjubkan untuk didengar.
Kerajaanku bermasalah oleh dua raksasa.
Mereka menakutkan.
Rakyatku dan mengambil hewan kami.
Kau harus pergi ke hutan tempat mereka tinggal dan membawanya kemari.
Lalat-lalat itu tidak membawa keberuntungan.
Jika kau melakukannya, kau dapat menikahi putriku.
Dan memiliki setengah kerajaan sebagai milikmu.
Mereka benar-benar membawa keberuntungan.
Terserah kau yang mulia.
Aku akan pergi ke hutan ini dan kembali kepadamu dengan hanya kabar baik.
Kau dapat membawa tentara sebanyak yang kau butuhkan.
Raja yang baik, aku tidak membutuhkan tentara sama sekali.
Aku akan pergi sendiri dan mengalahkan dua raksasa ini dengan mudah.
Maka dia pergi ke hutan yang dalam.
Dan ketika dia sampai di sana, dia melihat kedua raksasa itu tidur nyenyak.
Dia memanjat pohon apel tepat di atas raksasa yang sedang tidur dan memetik dua apel.
Sekarang mari bersenang-senang.
Dia melemparkan sebuah apel ke salah satu raksasa.
Apel itu mengenai kepala raksasa dan membangunkannya.
Hei, apa kau memukulku tadi?
Apa? Apa? Apa yang kau bicarakan?
Tidak bisakah kau melihat aku sedang tidur? Kenapa aku memukulmu?
Mungkin aku sedang bermimpi.
Dan dia kembali mendengkur.
Riol melempar apel lain, tapi kali ini pada raksasa kedua.
Raksasa itu terbangun karena kesakitan.
Aduh, apa kau memukulku?
Tidak, bukan aku.
Apa kau tidak melihat aku tidur?
Aku yakin kau memukulku.
Kau membangunkanku sekali dan sekarang kau menipuku lagi.
Saat itu Riol melempar sebuah apel ke sisi yang lain.
Ini mengalihkan perhatian kedua raksasa ketika mereka mendengar suara apel mengenai kulit pohon.
aku pikir ada orang di luar sana yang berusaha mengangkatnya
Ada orang di luar sana yang berusaha mengganggu.

Dia tidak terlalu pintar saat ini.
Ayo pergi dan tangkap dia.
Ketika keduanya pergi ke bawah pohon yang lain, sebuah sangkar besar jatuh dan menjebak mereka.
Kedua raksasa mencoba yang terbaik untuk keluar dari kurungan.
Sampai akhirnya mereka lelah dan pingsan.
Yang mulia, aku telah menjebak para raksasa.
Sekarang apakah aku mendapatkan putri dan kerajaan?
Aku punya satu tugas lagi untukmu.
Di ujung kerajaan, di hutan, hiduplah seekor unicorn.
Bawa itu padaku.
Hanya dengan begitu kau akan menikahi putriku dan memiliki setengah kerajaan.
Aku akan melakukan apa yang kau minta dengan senang hati.
Lalu dia pergi ke hutan untuk menangkap unicorn.

Melihatnya, itu memang makhluk yang sangat indah.
Ketika melihat Riol, unicorn itu berbicara dengan marah.
Siapa kau? Kenapa kau memasuki hutanku?
Aku telah dikirim oleh raja untuk membawamu kembali bersamaku.
Sang raja, hah, raja memiliki kesempatan untuk membawaku.
Aku memintanya untuk mengabulkan hanya satu keinginanku, tapi dia tidak bisa melakukannya.
Dan harapan apa itu?
Biarkan ku coba untuk mengabulkannya untukmu.
Aku sangat ingin melihat pelangi.
Aku belum pernah melihat satupun dalam hidupku, dan semua temanku telah melakukannya.
Kalau kau bisa melakukan itu, aku akan pergi bersamamu kembali ke kerajaan.
Cuaca mendung dan sepertinya sebentar lagi akan turun hujan.
Dia berpikir sejenak dan sebuah ide mengejutkannya.
Hanya itu saja?
Itu adalah tugas yang mudah.
Aku dapat menunjukkan kepadamu pelangi dalam beberapa saat.
Saat itu hujan turun dengan deras.
Riol dan Unicorn berlari ke bawah pohon untuk berlindung.
Kau bohong padaku.
Aku ingin melihat pelangi yang cerah, dan kau telah memberi aku hujan.
Aku seorang penyihir dan aku menggambar sihir dari hujan.
Setelah aku menyerap semua kekuatanku, aku akan menunjukkanmu pelangi.
Hujan segera berhenti, dan ketika awan membelah, itu menunjukkan pelangi.
Sekarang, lihat di sana, lihatlah ke langit.
Oh, indah sekali. Warna-warna memenuhi hatiku dengan kebahagiaan.
Oh, terima kasih penyihir hebat.
Seperti yang aku janjikan, aku akan ikut denganmu menghadap raja.
Jadi Riol dan Unicorn berjalan kembali ke kerajaan bersama-sama.
aku telah menemukanmu
Aku telah membawakanmu unicorn. Sekarang kau harus menepati janjimu.
Baiklah, kau mungkin memiliki setengah kerajaanku dan menikahi putriku besok.
Dan keesokan harinya, upacara besar pernikahan diadakan dan kerajaan bersuka cita.
Malam itu ketika mereka berada di tempat tidur, sang putri mendengar Riol berbicara dalam tidurnya.
Ini dia, potong mantel itu dan jahit dengan benar.
Suamiku tidak ada yang istimewa.

Sang putri pergi dengan marah kepada ayahnya dan mengatakan kepadanya apa yang telah dia dengar.
Tapi aku tidak bisa memberitahunya untuk pergi begitu saja. Itu tidak benar.
Tapi jangan khawatir sayangku, aku akan meminta pengawalku membawanya pergi malam ini.
Sementara raja berbicara, seorang menteri yang sangat menyukai Riol mendengar apa yang dikatakan oleh raja.
Dia pergi untuk menemui Riol dan menceritakan semua yang dikatakan.
Raja. Rio, malam ini kau dalam bahaya besar. Raja berusaha menyingkirkanmu. Kau harus hati-hati.
Oh, begitu ya? Raja benar-benar tidak tahu berterima kasih.
Ya, terima kasih Tuan. Akan kucari tahu apa yang bisa dilakukan.
Malam itu, di luar Kamariol, datang penjaga raja untuk membawanya pergi.
Mereka berdiri di sana dan memastikan Riol sedang tidur.
Riol terjaga dan waspada.
Dia mendengar suara yang dibuat oleh para penjaga saat mereka datang, dan dia berbicara dengan keras.
Akulah Riol hebat yang perkasa. Aku adalah orang yang mengejar tujuh sendirian.
Mengubah batu yang paling sulit menjadi air dan menjebak dua raksasa yang paling berbahaya.
Apakah dia berbicara dalam tidurnya?
Aku mendengar orang-orang mendengkur dengan keras. Tidak pernah mereka bicara dengan keras juga.
kenapa aku harus takut pada orang orang yang berdiri
Takut pada orang-orang yang berdiri di luar pintuku menunggu menerkamku.
Apakah mereka membutuhkan lebih banyak bukti seberapa kuat aku?
Lari, aku tidak ingin murka ini menimpa kita. Cepat!
Dan mereka lari kembali ke tempat tinggal mereka.
Riol tidur nyenyak begitu dia yakin tidak ada orang lagi di sana.
Sejak saat itu, tidak ada yang pernah menanyai Riol tentang seberapa kuatnya dia.
Dia memerintah setengah kerajaannya dengan bangga.
Dan menikmati hidup bersama istrinya.
Rio tidak kuat, bukan kekuatan yang memberinya kesuksesan.
Itu adalah caranya menggunakan kecerdasan dan otaknya untuk menjadi penguasa setengah kerajaan secara keseluruhan.
Seekor lalat di selaiku sangat menjijikan.
Izinkan aku untuk memukulnya, sayang. Mereka membawa keberuntungan padaku.
Dan mungkin juga itu sedikit keberuntungan yang membuat lalat itu berada di.